Proses pembangunan itu adalah sebuah progres dan sebuah perjalanan.
Oleh sebab itu, baiknya kita melihat perjalanan tersebut adalah bukan tentang
Bagaimana apakah kita sudah sampai di titik akhir atau belum di titik akhir.
Tapi apakah kita berjalan dengan benar?
Dan bagaimana melakukan perbaikan secara menyeluruh.
Telah banyak hal-hal positif yang telah kita capai melalui program Otsus yang ada.
Dan banyak hal juga yang harus kita perbaiki.
Itu harapan saya semua pihak, semua stakeholders boleh turut bekerja sama.
Untuk menyukseskan program pembangunan ini.
Terlebih harapan saya untuk generasi muda Papua yang telah menikmati program-program afirmasi.
Dari Otsus yang telah bersekolah di berbagai institusi.
Mari kita sama-sama bergandeng tangan untuk ikut membangun dan mensejahterakan masyarakat.
Dan tanah Papua yang merupakan kewajiban kita.